Puncak arus balik Lebaran terjadi pada Senin malam.
Baik dari gerbang tol Cikatama juga wilayah lainnya.
Kakor Lantas Polri melakukan patroli bersama tim Urai.
Menggunakan sepeda motor meninjau langsung pergerakan arus balik Lebaran.
Di jalur tol Jakarta Cikampek.
Ditemukan berbagai hambatan saat arus balik.
Yang mengalami gangguan dan berhenti di bahu jalan.
Yang berdampak pada kepadatan arus lalu lintas.
Namun karena ada hambatan, ya.
Beberapa hambatan, ada bottleneck.
Sehingga tadi di kilometer 6.
Kemudian 66 pertemuan Cipularang Bandung.
Di bahu jalan tadi kita patroli juga.
Ada beberapa kendaraan yang mendapatkan gangguan.
Ada juga masyarakat yang ingin.
Untuk yang lelah silakan istirahat.
Di keluar exit tol Karawang Timur tadi ya.
Itu sudah tinggal 500 meter sebenarnya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menambahkan,
Pentingnya para pemudik tidak memaksakan diri.
Jika persediaan bahan bakar hampir habis.
Harus mempersiapkan kegiatan mudik itu dengan baik.
Saya barusan dapat informasi bahwa ada yang bensinnya habis gitu ya.
Jadi kalau sampai Semarang ya keluar Semarang dulu.
Karena kalau mereka itu terus jalan.
Mereka nggak dikenakan charging tambahan, ya.
Keluarlah dulu sana sambil istirahat.
Dan dengan itu dilakukan.
Maka rest area dan juga katakan yang menghalangi di bahu jalan itu tidak terjadi.
Memang kita tidak bisa pungkiri bahwa istirahat penting untuk tidak letih ya.
Tapi kalau kita memanfaatkan mampir di kota-kota itu.
Kita restnya lebih panjang, bisa mungkin ngopi dan sebagainya. Tentu ini membantu apa yang dilakukan malam ini.
Sementara, Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo mengingatkan menyusul kebijakan bekerja dari rumah atau work from home yang dikeluarkan Menko PMK menjadi evaluasi tambahan agar para pemudik tidak pulang secara serentak.
Walaupun jumlah yang mudik dan yang balik jauh lebih tinggi, namun sampai saat ini semuanya masih bisa kita kelola dengan baik.
Tadi dilaporkan oleh Dirut Jasa Marga bahwa di hari ini H+3 dan H plus.
Dua, dari sisi pengelolaan yang ada.
Jumlah yang balik ini termonitor bisa terurai dengan adanya keputusan WFH.
Tentunya pelaksanaan mudik tahun ini menjadi evaluasi ke depannya untuk tahun berikutnya.
Masyarakat berharap mudik akan tetap nyaman dan juga aman.
Puncak arus balik Lebaran terjadi pada Senin malam tadi.
Baik dari Kementerian Perhubungan maupun kepolisian mengklaim mudik tahun ini berjalan baik meski ada beberapa titik kemacetan.
Lalu bagaimana sebenarnya evaluasi mudik di tahun ini dan bagaimana sebenarnya para pemudik melakukan perjalanan ini agar tetap aman dan juga nyaman?
Kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber di pagi hari ini.
Yang sudah hadir di studio ada Mas Anjar Leksana yang merupakan praktisi otomotif.
Dan juga ada melalui sambungan Zoom, sudah ada Marketing and Communication Department Head Jasa Marga, ada Mbak Faiza Riani.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mbak Faiza.
Waalaikumsalam, selamat pagi Mbak Adisti dan Mas Anjar. Ya.
Saya tahu betul begitu ya, Jasa Marga, polisi, Dinas Perhubungan ini benar-benar lagi sibuk banget nih beberapa hari terakhir.
Begitu bahkan sampai semalam ya Mbak Faiza.
Mbak Faiza, ini kan di Cikatama semalam ini merupakan puncak arus.
Balik begitu ya, bahkan padat sekali.
Nah, dari Jasa Marga ini pantauan arus balik hingga hari ini bahkan semalam.
Sudah berapa banyak kendaraan yang sudah terpantau kembali ke Jakarta, Mbak Faiza?
Ya, betul Mbak Adisti, memang kemarin di hari Senin kami mencatat peningkatan yang cukup signifikan.
Khususnya di Jalan Tol Jakarta Cikampek yang memang sebenarnya bebannya ini tidak hanya yang disebutkan tadi gitu ya.
Itu melalui gerbang tol Cikampek Utama.
Tapi memang kami mencatat adanya pertemuan lalu lintas gitu ya.
Dari arah Trans Jawa melalui gerbang tol Cikampek Utama dan juga dari arah Bandung, Mbak Adisti gitu ya.
Nah, memang dari dua gerbang tol ini kami mencatat kemarin merupakan arus mudik tertinggi gitu ya.
Yang merupakan puncak di tanggal 15 April.
Ini kami mencatat sekitar 162 ribu kembali dari arah timur gitu ya, dari kedua gerbang tol tersebut.
Nah, ini yang kami catat angkanya dari kemarin jam 6 pagi sampai dengan hari ini jam 6 pagi gitu.
Nah, untuk secara keseluruhan kami memang mencatat adanya pergerakan dari 4 gerbang tol utama Jasa Marga.
Yang merupakan menjadi tujuan para pemudik, yaitu gerbang tol Kalihurip Utama, gerbang tol Cikampek Utama tadi.
Lalu gerbang tol Ciawi yang dari arah Puncak dan juga gerbang tol Cikupa yang dari arah Merak.
Nah, dari 4 gerbang tol ini kami mencatat dari 10 sampai 18.
April mendatang gitu ya, akan ada sekitar 1,8 juta kendaraan yang akan kembali ke Jabotabek.
Nah, sampai dengan kemarin di 15 April itu kami mencatat baru 1,2 juta kendaraan yang kembali gitu ya.
Jadi masih ada sekitar 600 ribu dan ini sekitar 34% dari total prediksi kami, Mbak Adisti.
Jadi kami melihat untuk arus balik ini masih bergerak gitu ya Mbak, tapi sampai saat ini Jasa Marga mencatat.
Lalu lintas tertinggi terjadi pada kemarin itu sejumlah 162.000 yang ke arah yang merupakan kendaraan lalu lintas.
Dari arah timur menuju arah Jakarta. Demikian, Mbak Aristi.
Oke, luar biasa. Jadi memang puncak arus baliknya itu memang sudah terjadi kemarin begitu ya sampai malam tadi.
Tapi ternyata masih banyak juga nih yang berencana untuk balik ke Jakarta, Jabodetabek ini mungkin baru hari ini juga ya Mbak Faiza ya.
Ya, Mbak Faiza, ini kan kalau kita lihat ya sepanjang arus mudik.
Kemudian arus balik ini kan dari pihak kepolisian juga Jasa Marga ini sempat memberlakukan rekayasa lalu lintas one way kontraflow.
Ini evaluasinya terbukti efektif tidak untuk mengurai kemacetan?
Ya, Mbak Disti, jadi memang Jasa Marga pada prinsipnya mendukung rekayasa lalu lintas yang sudah diberlakukan oleh pihak kepolisian.
Baik itu yang kemarin berlangsung di Jalan Tol Trans Jawa maupun di Jalan Tol Jakarta Cikampek itu sendiri gitu ya. Memang ada skema kontraflow dan juga one way.
Nah, memang kami melihat kemarin evaluasinya masih banyak tadi disebutkan bahwa ada kondisi darurat gitu ya.
Yang memang harus melakukan berhenti di kontraflow sehingga mereka berhenti di bahu bagian dalam.
Nah, ini cukup menjadi titik kepadatan juga kemarin gitu ya, karena memang seharusnya di lajur kontraflow.
Itu harus dipastikan kendaraan maupun pengendaranya dalam kondisi prima gitu.
Jadi untuk yang lelah atau mengantuk itu kami sarankan, kami imbau untuk tidak masuk ke lajur kontraflow.
Tapi mengambil lajur normal untuk menggunakan fasilitas rest area.
Karena seperti kita tahu, jika sudah masuk ke lajur kontraflow, ini kita tidak bisa mampir untuk menggunakan fasilitas rest area, Mbak Aristi, gitu ya.
Lalu kami juga mengimbau ketika sudah masuk kontraflow ini agar tetap di lajurnya.
Tidak mendahului satu sama lain.
Dan tidak yang lebih parah gitu ya Mbak untuk menyeberang.
Untuk menyeberang ataupun memutar balik gitu ya.
Nah, ini juga kemarin beberapa pada saat kondisi lalu lintas searah baliknya itu terlihat padat gitu ya Mbak.
Nah, ini juga membahayakan tidak hanya diri sendiri, tapi juga orang lain di arah sebaliknya gitu ya.
Nah, kami juga imbau untuk pengguna jalan yang mengalami kondisi darurat pada saat di lajur kontraflow.
Agar menepi ke bahu jalan sebelah kiri atau bahu dalam.
Lalu hubungi One Call Center Jasa Marga di 14080 untuk mendapatkan bantuan petugas.
Karena kami memang menambah jumlah petugas seperti derek dan layanan jalan tol atau mobile customer service.
Ini di titik-titik yang menjadi rekayasa lalu lintas termasuk kontraflow.
Oke, kalau kita lihat ya dari Jasa Marga, kemudian dari kepolisian begitu ya.
Yang sudah memang mengatur lalu lintas sebenarnya.
Kalau saya melihat sih sudah all out betul.
Begitu ya. Bahkan tadi Mbak Faiza juga sudah menjelaskan begitu lengkap dan jelas bagaimana infrastruktur ketika kebijakan kontraflow ini diberlakukan.
Tadi ada juga yang bilang, Mbak Faiza mengatakan bahkan ada yang putar balik.
Nah, evaluasi dari Mas Anjar sendiri melihat di arus mudik dan juga arus balik di tahun 2024 ini seperti apa?
Kalau menurut saya juga pemudik ya Mbak ya.
Sudah, saya sangat mengapresiasi dari Kementerian Perhubungan dan pihak-pihak terkait seperti Jasa Marga dan kepolisian.
Yang memang jadi catatan adalah pemudiknya sendiri.
Literasi keselamatan berkendara kita memang terbilang kurang ya.
Masih banyak green driver yang mentalitasnya berkendara sembarangan.
Kadang kita belok kanan tanpa pakai sen gitu kan. Ambil bahu jalan.
Padahal itu kan haknya orang lain ya ketika darurat.
Banyak sekali hal-hal yang menurut saya dari secara mentalitas dan psikologi kita kurang siap sebagai pemudik.
Jadi memang harus disosialisasikan bahwa mudik tahun depan memang harus digalakan bagaimana sih membawa mobil yang aman.
Bagaimana terutama mentalitas kita ya.
Minimal bertanggung jawab pada diri kita sendiri, pada keluarga kita sendiri.
Juga akhirnya kalau kita udah bertanggung jawab, kita akan respect atau menghormati pengguna jalan lain juga gitu.
Masalahnya itu kayak tadi banyak bus-bus juga yang saling serobot menyerobot gitu kan.
Banyak juga yang menggunakan hazard sembarangan di jalan.
Itu kan padahal membahayakan diri kita sendiri juga membahayakan pengguna jalan lain gitu kan.
Padahal hazard itu kan fungsinya untuk darurat, berhenti, dan menepi.
Bukan untuk kendaraan pribadi yang bergerak.
Itu hukumnya menurut saya ya haram kan penggunaan hazard.
Kemudian jaga jarak aman juga itu perlu dilakukan.
Yang kabar duka juga yang pada saat arus mudik dan juga arus balik begitu ya.
Arus mudik itu pada saat travel gelap dalam tanda kutip.
Ini Grand Max sampai 12 orang meninggal dunia di lokasi kejadian.
Begitu pada saat kebijakan kontraflow diberlakukan.
Dan ternyata diusut punya usut, polisi mengungkap, KNKT mengungkap, ternyata pengemudi travel tersebut bekerja melebihi waktu. Iya.
Overtime, kelelahan sampai microsleep.
Nah, ini bagaimana ini?
Nah, kalau kita melihat, ya pertama saya ucapkan turut berduka cita kepada keluarga yang kemarin korban.
Dan kemudian kalau kita melihat data dari KNKT, Komisi Nasional Transportasi Keselamatan.
Mereka menyebutkan bahwa memang kelelahan ya Mbak ya.
Tapi kalau kita dilihat lagi dari sisi teknis mobil itu sendiri.
Kemarin mobil yang kejadian kemarin itu kan jenisnya.
Kalau data pabrikan, mobil itu maksimal dipakai oleh 9 jumlah.
Penumpang. 9 penumpang itu maksimal.
Maksimal. Nah, kalau kemarin itu 12 artinya melebihi.
Terus kemudian kalau kita lihat lagi mobil yang kemarin.
Itu ternyata daya tampungnya, muatannya itu 720 kg.
Dan ternyata Itu penumpang dan barang.
Nah, kita harus menunggu hasil investigasi lebih lanjut.
Apakah terjadi overload atau tidak.
Nah, tapi kalau misal terjadi overload itu yang sangat membahayakan. Gitu.
Overload itu artinya ya beban mobil lebih.
Kinerja suspensi jadi tidak optimal, jadi tidak standar lagi.
Terus mobil satu gampang oleng kalau kita overload.
Terus kinerja pengereman jadi lebih panjang gitu.
Harusnya misal 30 meter kita udah bisa berhenti.
Itu masih 50 meter masih belum berhenti karena overload tadi.
Terus kemudian koreksi setir ketika terjadi overload itu makin susah loh, Mbak.
Iya, mungkin bebannya berat.
Ya itu koreksi setir, harusnya kita misal mau belok kanan gitu.
Bahkan bisa terjadi oversteer, understeer kayak gitu, Mbak. Gitu.
Nah, itu bahaya-bahaya yang menurut saya perlu disosialisasikan.
Sebagai bagian dari evaluasi mudik tahun depan juga diperhatikan lagi gitu.
Oke, itu saja sudah kelebihan muatan.
Harusnya cuma 9 orang, begitu diisi 12 orang.
Belum lagi kemudian apa ya?
Biasanya kan kalau mudik tuh banyak banget bawaannya, bahkan kardus-kardus itu.
Saya tidak bisa membayangkan di dalam seperti apa begitu ya.
Harusnya kalau mobil itu misal 720 kg gitu.
Itu kapasitas maksimal orang dewasa katakanlah ya.
Itu bobotnya orang itu akumulasi katakanlah 500 kg.
Artinya mobil itu mampu menampung 220 kg saja.
Nah, kita harus menunggu hasil investigasi dari KNKT nih.
Apakah ada indikasi overload atau tidak.
Oke, ini juga yang kemarin juga sempat ada juga.
Apa namanya itu gara-gara mau ganti ban.
Jalan, ditabraklah dari belakang dan ada satu penumpang yang memang berada di luar kendaraan.
Dan akhirnya meninggal di lokasi.
Nah, ini hal-hal semacam ini, teknis semacam ini yang ternyata pengetahuan ini tidak tersampaikan dengan baik begitu.
Kalau di situ sebenarnya kalau misalnya kita harus darurat ya pastikan satu hazard dulu, nyalakan hazard.
Kita pasang segitiga pengaman bisa 30 meter atau 50 meter ya, gitu. Tergantung kondisi juga gitu kan.
Kalau memang bawa banyak penumpang, kalau memang harus di dalam, ya di dalam.
Tapi kalau lebih aman lagi sebetulnya di luar semua.
Takutnya ada tubrukan dari belakang atau kejadian yang tidak diinginkan kan.
Semua penumpang di luar dan perbaikan.
Kalau misal butuh bantuan bisa kontak Jasa Marga atau pengelola tol terkait kan.
Memang hal-hal gitu memang harus ditekankan kan sih.
Lebih banyak dari dan cuma dari kita aja, dari pemerintah semuanya berkontribusi.
Memberikan apa ya, edukasi terkait berkendara yang bertanggung jawab.
Dan kesiapan mental kita supaya mudik itu ya aman.
Karena mudik itu kan sesuatu yang menurut saya krusial.
Kita bawa keluarga, bawa nyawa.
Nggak hanya peduli pada diri kita sendiri, tapi juga pengendara lain gitu.
Kalau kita, saya yakin kalau kita saling respect.
Saling menghormati pengguna jalan lain.
Insya Allah saya yakin itu lancar dengan kondisi infrastruktur yang sekarang.
Jadi Anda melihat memang kesadaran untuk keselamatan berkendara di masa mudik dan juga arus balik ini masih sangat rendah.
Bahkan Mbak, contohnya lagi misal banyak ya orang yang tidak ngeh bahwa ketika mobil diisi penumpang.
Itu disesuaikan dengan jumlah seat belt atau sabuk pengaman.
Itu masih banyak orang yang harusnya misal mobil 7 penumpang, seven seater.
Padahal literasi yang seperti itu harusnya diberikan misal minimal dari dealer dulu.
Ketika kita membeli sebuah kendaraan gitu kan, Mbak.
Kita memberi tenaga penjual menyampaikan bahwa Pak atau Ibu, mobil ini adalah mobil LMPV misalkan.
Penumpang. Ini seatbeltnya ada 7.
Seharusnya mobil ini dipakai oleh 7 orang.
Terus kapasitas muatannya biasanya kalau jenis LMPV itu ada sekitar 550 sampai 600 kg.
Jadi masyarakat minimal tahu bahwa oh ini mobil saya punya daya tampungnya segini.
Jadi kira-kira saya mau bawa barangnya itu seperti apa, sebanyak apa gitu kan.
Sampai ada yang bawa-bawa kardus di atas tuh.
Itu adalah identik kalau mudik itu pasti bawa-bawa kardus.
Maksudnya kalau kayak amannya kita pakai roof box gitu kan.
Roof box itu kan kalau misal di kendaraan MPV gitu kan, seven seater.
Itu roof box itu ada daya tampung maksimal 70 sampai 73 kg.
Nah, kalau lebih, ya itu bisa deformasi mobil.
Bentuk ambles gitu kan.
Kemudian bisa oleng juga gitu.
Itu yang mungkin harus terus disosialisasikan.
Termasuk juga biasanya yang hanya sadarnya itu biasanya yang pakai safety belt di penumpang di depan sama pengemudi.
Sementara di belakang itu kan ada safety belt.
Dan jarang sekali orang yang pakai safety belt di penumpang belakang begitu ya.
Harusnya kalau safety beltnya 7, dipakai semuanya 7.
Bukan hanya penumpang di baris pertama ya.
Supaya aman kalau misalnya terjadi rem pengereman mendadak gitu. Ya kita.
Tetap aman, tidak terlempar ke mana-mana gitu.
Selain ya juga bisa dikatakan literasi yang kurang dan juga pengetahuan yang kurang.
Dari pengemudi, kemudian juga keluarga yang ingin mudik dan juga arus balik ini.
Tentu saja harus ada sosialisasi dari pihak pihak terkait yang harus digalakkan lagi.
Nah, ini juga kan yang menjadi sorotan adalah ketika mengemudi itu jangan sampai kelelahan.
Ketika memang sudah kelelahan, memang tol ini memang menyediakan rest.
Tapi kemudian yang juga menjadi masalah adalah rest area ini kerap menjadi titik kemacetan di jalan tol.
Lalu bagaimana Jasa Marga mengantisipasi hal ini dan imbauannya kepada warga dan juga para pengemudi?
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi. Terima kasih Anda masih.
Bersama kami di Sapa Indonesia Pagi membahas evaluasi arus mudik dan juga arus balik yang bisa dikatakan angka pemudik di tahun ini yang menggunakan jalur tol ini sangat meningkat.
Masih bersama saya ada pengamat otomotif, ada Mas Anjar, kemudian dari Jasa Marga juga ada Mbak Faiza.
Mbak Faiza, ini kan kalau kita lihat ya, kena macet juga di jalan tol begitu.
Faktor kelelahan menjadi apa ya?
Siapa yang nggak lelah begitu di arus mudik kali ini?
Nah, ini rest area ini memang sudah disiapkan di jalur tol.
Namun rest area ini kerap menjadi titik kemacetan di jalan tol.
Nah, bagaimana Jasa Marga mengantisipasi hal ini dan imbauan Jasa Marga untuk para pengemudi dalam menggunakan rest area seperti apa?
Apakah memang ada waktunya 15 menit atau 30 menit, seperti apa Mbak Faiza?
Ya, Mbak Disti, dapat kami sampaikan memang.

Apalagi mungkin perjalanan yang menerus gitu, pengguna jalan memang butuh istirahat untuk bisa fit kembali dalam berkendara.
Nah, kami pantau sejak kemarin pada saat arus mudik maupun balik ini masih banyak pengguna jalan yang beristirahat ataupun berhenti di bahu jalan gitu ya.
Sementara tadi Mas Anjar juga bilang gitu bahwa bahu jalan ini haram hukumnya gitu ya.
Memang diperuntukkan hanya untuk kondisi darurat atau keadaan darurat.
Nah, memang kami juga bersama pihak kepolisian kemarin ketika rest area ini penuh.
Kami lakukan pastinya buka tutup rest area berdasarkan diskresi kepolisian.
Nah, memang ketika rest area ini dilakukan buka tutup, pengguna jalan memilih untuk berhenti di bahu jalan untuk parkir gitu ya Mbak Adisti.
Dan masuk ke rest area dengan berjalan kaki.
Nah, hal-hal ini tidak hanya membahayakan gitu ya, tapi juga mengurangi lajur yang bisa digunakan oleh pengguna jalan lain gitu, sebenarnya seperti itu.
Jadi ini yang mengakibatkan juga.
Tadi Mbak Adisti sebutkan bahwa adanya titik-titik kepadatan yang menjelang rest area itu sendiri.
Nah, di sini memang kami di dalam rest area itu kami melakukan kapasitas parkir itu dimaksimalkan dengan mengatur flow kendaraan.
Jadi pada saat periode arus mudik dan balik ini kapasitas parkir di dalam rest area ini cenderung lebih besar dibandingkan dengan periode normal gitu Mbak Risti.
Nah, selain itu kami juga menambah jumlah fasilitas seperti penambahan toilet fungsional hingga

nah ini kami berharap dengan penambahan ini pengguna jalan dapat bisa dengan cepat menuntaskan gitu ya kebutuhannya dalam res area

Kami juga mengimbau pengguna jalan untuk bisa maksimal menggunakan rest area.
nah ini kami berharap dengan penambahan ini pengguna jalan dapat bisa dengan cepat menuntaskan gitu ya kebutuhannya dalam res area
termasuk kami juga mengimbau pengguna jalan untuk bisa maksimal menggunakan rest area itu selama tiga puluh menit
Minuman untuk perbekalan ini bisa dilakukan take away.
Daripada makan di tempat gitu ya Mbak Adisti.
Nah, memang untuk terkait dengan tadi di bahu jalan dan sebagainya ketika dilakukan rest area penutupan.
Nah, ini kami imbau untuk bisa melakukan istirahat di rest area selanjutnya.
Ataupun jika rest area selanjutnya penuh, ini yang mungkin pengguna jalan masih banyak belum tahu Mbak Adisti gitu ya.
Cenderung di tarif jalan tol Trans Jawa ini memang diberlakukan sesuai dengan tarif perjalanan yang ditempuh.
Jadi misalnya pengguna jalan kami imbau untuk bisa keluar ke akses akses tol terdekat gitu ya.
Mencari SPBU terdekat gitu ya untuk keluar akses tolnya.
Lalu mungkin ada kuliner lokal untuk bisa dinikmati gitu ya Mbak Adisti.
Nah, ini yang kami imbau untuk bisa keluar akses tol terdekat karena tidak perlu khawatir untuk tarif tol Trans Jawa itu tidak akan dibayarkan sama dua kali, Mbak Adisti.
Jadi gitu karena memang tarif ini diberlakukan untuk sesuai dengan perjalanan yang ditempuh.
Jadi pengguna jalan tidak perlu khawatir karena biasanya pengguna jalan ini takut Bayar lagi.
Betul, ketika udah di dalam jalan tol itu kesannya kalau nanti saya keluar gitu ya, ini nanti masuk lagi bayar lagi dong gitu ya. Saya mesti bayar lagi dong.
Jadi maksain nih untuk bisa berhenti di bahu jalan.
Terus mungkin apa namanya istirahat sebentar gitu ya Mbak Disti, yang di mana itu jadinya mengganggu pengguna jalan tol lain yang memang membutuhkan bahu jalan untuk keadaan darurat yang sebenarnya gitu.
Dan hal ini kan memang juga nantinya akan menghambat petugas yang akan membantu kondisi darurat tadi gitu ya Mbak, karena tidak bisa melewati bahu jalan yang digunakan untuk parkir pada saat mau beristirahat gitu.
Nah, ini yang kami imbau berkali-kali Mbak untuk bisa memastikan kondisi kendaraan.
Kondisi pengemudi dalam kondisi prima gitu ya, jangan ragu untuk gunakan akses-akses keluar tol untuk bisa beristirahat di rest area di luar tol.
Nah, ini memang pengguna jalan bisa telepon di nomor 14080, ini adalah call center Jasa Marga yang bisa membantu pengguna jalan untuk bisa ini ya tadi ya melayani kira-kira kebutuhannya seperti apa.
Terutama untuk pengguna jalan yang sudah dekat rest area dan kehabisan bensin.
Namun balik lagi karena layanan BBM motoris ini juga terbatas di setiap rest area.
Mbak Aristi, kami pastikan untuk pengguna jalan untuk bisa memastikan kecukupan bahan bakarnya selama perjalanan.
Jadi ketika mampir di rest area nih Mbak, itu kalau bisa gitu ya, sekalian aja langsung isi bensin gitu ya untuk bisa.
Karena kita nggak pernah tahu di depan kondisi lalu lintasnya seperti apa karena sangat dinamis.
Ya, termasuk juga saldo elektroniknya juga dipastikan harus cukup begitu ya, karena kan udah jelas tarifnya ya. Betul, Mbak.
Iya, salah satu contohnya memang di gerbang tol Cikampek Utama sendiri.
Kalau kita bisa lihat perbandingan gitu ya Mbak dari 5 gardu tol gitu ya.
Mungkin 3 gardu tol sepanjang arus balik ini mengalami saldo kurang.
Karena memang perjalanan dari Semarang ke arah Jakarta ini saldo itu minimal harus disiapkan 500.000, Mbak.
Karena dari gerbang tol Kalikangkung sampai gerbang tol Cikampek Utama itu tarifnya adalah
Nah, ini memang pengguna jalan mungkin masih banyak yang kaget, Mbak, gitu ya.
Karena kan ini membayar beberapa jumlah.
Membayar tarif jumlah jalan tol yang dilewati gitu ya sepanjang dari Semarang ke Jakarta.
Nah, ini kami minta tolong pastikan untuk bisa kecukupan saldo uang elektronik.
Karena ini akan menghambat antrian di gerbang tol juga gitu ya.
Yang semula mungkin bisa kita transaksikan 3 sampai 5 detik, ini bisa hitungan menit gitu ya Mbak, di 2 sampai
Menit. Nah, ini kami mohon kerjasama pengguna jalan untuk bisa memastikan kecukupan saldo e-tolnya.
Oke, jadi harus cukup saldo elektroniknya, kemudian juga tadi dikatakan bensinnya juga harus dipastikan.
Cukup, jangan sampai seperti kasus kemarin ada kehabisan bensin di tengah jalan tol begitu kan.
Itu juga menghambat pengguna jalan lain pastinya.
Nah, ini juga yang menarik adalah yang perlu diperhatikan adalah bagaimana kondisi dari pengemudi.
Tadi yang dikatakan siapa sih yang nggak lelah, siapa sih yang nggak ngantuk.
Apalagi perjalanan mudik begitu panjang, macet begitu ya.
Nah, tetap harus fokus, ada rest area tadi juga disebutkan Mbak Faiza.
Ya 30 menit lah supaya juga orang lain juga pengguna jalan.
Nah, bagaimana bisa mengantisipasi jangan sampai microsleep, jangan sampai fatigue, jangan sampai kelelahan.
Apa yang harus dipastikan? Apalagi ada sistem one way, kontraflow, itu harus fokusnya harus benar-benar tinggi sekali, Mas Anjar.
Jadi kalau misal kita mudik gitu kan, seharusnya kita sudah siapkan diri kita sendiri minimal 7 sampai 8 jam istirahat atau tidur yang optimal.
Contoh lagi kalau misal ngantuk gitu kan.
Kalau saya sendiri tuh contohnya bisa mengurangi asupan karbo.
Terlalu banyak karbo itu membuat gula darah itu naik.
Hasilnya ngantuk gitu. Walaupun kita udah istirahat tapi ngantuk.
Kita kurangi asupan karbo, ya bolehlah sedikit, banyakin protein, vitamin, dan lain-lain.
Atau bisa sediakan kopi untuk mencegah hal ngantuk.
Terus kita sebaiknya juga istirahat setiap 4 jam berkendara.
Jadi setiap 4 jam harus ke rest area gitu.
Istirahat itu juga seperti Mbak Fauzia, saya setuju 30 menit.
Selain satu gantian dengan orang lain, itu bisa juga.
Apa ya, kalau kita kelebihan istirahat.
Passion kita mengemudi itu jadi turun.
Kalau kelebihan, sebaiknya memang optimalnya 30 menit kita rehat, kalau mau sholat-sholat itu bisa segar kembali.
Jadi itu bisa mengurangi rasa lelah, rasa ngantuk gitu.
Lebih baik lagi kalau ada pengganti.
Kalau misal iya kita ada saudara gitu kan, atau istri gitu kan, kita gantian gitu kan. Gantian,
Ya udah 4 jam kita disiplin untuk istirahat.
Toh di posko di rest area itu banyak loh posko-posko siaga yang disiapkan oleh beberapa pabrikan otomotif untuk kita istirahat.
Betul, ada makanan, ada AC-nya, itu gratis loh, Mbak.
Kita bisa ngecek juga kalau mobilnya sesuai dengan brandnya yang disediakan.
Bisa ngecek mobil, ngecek tekanan, ngecek mesin, dan lain-lain.
Kalau ada problem mungkin diarahkan ke bengkel terdekat gitu.
Terus yang penting lagi adalah mungkin bagi evaluasi buat pengguna bus, PO bus.
Nah, beberapa kasus kecelakaan berdasarkan data KNKT kemarin kan, nah ternyata supirnya kan yang bermasalah kan.
Iya, terus ada lagi kasus lagi di KM berapa tuh?

Menurut KNKT supirnya cuma satu, harusnya ada cadangan.
Mudah-mudahan ke depan ini jadi notice bagi kita semua, bagi pemerintah, bagi stakeholder terkait.
Ke depan mungkin diwajibkan ya.
Kalau khusus untuk musim mudik sekian ratus kilometer gitu kan.
Pengguna bus atau PO bus itu diwajibkan membawa dua driver.
Kalau kita ngelihat kan, kalau contohnya pesawat kan ada pilot dan co-pilot kan.
Skillnya mereka berdua kan sama, bisa menerbangkan.
Nah, bus juga harusnya begitu.
Kemarin kasus itu kan ternyata sudah ada cadangan, tapi ternyata bisnya mengalami kendala.
Jadi supir cadangannya itu dipakai untuk bis yang lain.
Jadinya hal-hal yang tidak kita inginkan gitu.
Jadi memang harus itu apa ya namanya, kesadaran untuk lagi-lagi bertanggung jawab membawa gitu.
Itu perlu disosialisasikan terus gitu. Gitu.
Dan itu yang harus ditingkatkan ya, sosialisasi soal keselamatan berkendara. Iya.
Dan juga termasuk tadi yang dikatakan sama Mas Anjar.
Bagaimana kita juga harus disiplin, tertib sesama pengguna jalan.
Iya, karena kan mengemudi itu full time job, Mbak.
Banyak orang nggak ngeh bahwa mengemudi itu ya sepenuhnya.
Mengemudi, tidak untuk melakukan hal yang lain gitu.
Tidak sambil ngapain-ngapain lah gitu kan.
Atau bagi yang muslim banyakin sholawat.
Kita jadi pikiran terjaga gitu kan, fokus.
Kalau misalnya ada provokasi kendaraan di depan nih dengan
Nah, itu yang masih kita banyak loh kemarin yang mudik.
Pengemudi-pengemudi green driver yang melakukan itu.
Kita semua harus lagi-lagi mensosialisasikan gitu.
Dan mentalnya juga memang mentalnya memang harus.
Ya, kita mau mudik dan juga balik lagi ini dalam
Nah, itu juga saya juga kemarin juga di Simpang Gentong juga sempat macet.
Itu gara-gara mobilnya tuh nggak bisa nanjak.
Itu juga kondisi mobil juga harus dipastikan benar-benar prima ya. Iya.
Kalau mau aman kendaraan pribadi, udah kalau mau aman bawa ke bengkel resmi.
Sudah pasti itu pengecekannya komprehensif gitu.
Karena kalau kita secara pribadi ada beberapa komponen yang kelewat.
Atau ternyata ada cairan yang rembes itu.
Memang paling aman ke bengkel resmi.
Tapi kan cost lebih kan gitu.
Keselamatan dan nyawa itu tidak bisa digantikan dengan materi.
Itu yang mungkin masyarakat harus disadari bahwa oke, nggak masalah lah mudik itu memang pasti keluar duit banyak.
Apa yang ingin disampaikan oleh Jasa Marga kepada para pemudik yang belum pulang?
Dan untuk memastikan perjalanan mereka ini tetap aman dan juga selamat sampai ke tujuan supaya bisa bekerja kembali.
Jadi tadi meneruskan dari Mas Anjar gitu ya.
Kami memang mengingatkan pengguna jalan yang saat ini dalam perjalanan ataupun yang masih mau mempersiapkan perjalanannya.
Ini untuk bisa memastikan sekali lagi yang paling penting adalah kondisi pengemudi dan kendaraan dalam keadaan prima dan laik jalan gitu ya.
Nggak hanya cukup pengemudinya, Mbak Disti gitu ya.
Kendaraannya pun juga harus laik jalan gitu ya.
Terutama kalau kendaraan-kendaraan ini yang sudah diprediksi akan perjalanan jauh gitu.
Kami melihat kemarin di gerbang tol Cikampek Utama dan jalan tol Jakarta Cikampek.
Itu karena memang merupakan tujuan dari pemudik dan dalam arus balik ini gitu ya.
Kami melihat kendaraan-kendaraannya bermasalahnya di jalan tol Jakarta Cikampek nih Mbak Adisti gitu ya.
Mungkin udah dari perjalanan dari Surabaya, dari Semarang gitu ya.
Mesin panasnya, habis bensinnya gitu.
Nah, ini ada di Jalan Tol Jakarta Cikampek gitu.
Nah, jadi kami minta tolong untuk pastikan kendaraan yang dibawa dalam perjalanan jauh ini memang dipastikan laik jalan gitu ya.
Termasuk pengendaranya yang tadi sudah lebih expert Mas Anjar menjelaskan bagaimana tips-tips gitu ya untuk berkendara yang aman dan selamat.
Nah, memang kami juga pastikan minta pengguna jalan untuk pastikan kesiapan perbekalan gitu ya.
Sudah punya perbekalan yang cukup untuk dalam perjalanan.
Lalu yang pasti, pastikan kecukupan yang tadi sudah saya sampaikan.
Kecukupan BBM dan juga kecukupan saldo uang elektronik gitu ya.
Untuk tidak mengganggu baik itu di lajur ataupun di antrian gerbang tol.
Nah, gunakan waktu dengan bijak, dengan tidak berlama-lama di rest area.
Maksimal 30 menit agar dapat bergantian dengan pengguna jalan yang lain.
Dan juga mendapatkan istirahat yang cukup dan tidak berlebih gitu ya.
Tadi kalau saya menyimak dari Mas Anjar untuk bisa lebih cukup.
Nah, kami ingatkan untuk pengguna jalan ataupun masyarakat yang sampai hari ini belum pulang.
Mungkin yang masih bisa menunda perjalanannya.
Kami bisa menyarankan masih berangkat nanti gitu ya.
Ini bisa memanfaatkan potongan tarif tol yang diberikan oleh Jasa Marga.
Dan juga badan usaha jalan tol lainnya di sepanjang jalan tol Trans Jawa ini.
Diberlakukan nanti mulai 17 April.
Di jam 5 pagi sampai dengan di 19 April jam 5 pagi.
Ini untuk perjalanan menerus gitu ya.
Terutama untuk perjalanan yang memang itu adalah berasal dari gerbang tol Kalikangkung.
Jadi hanya untuk perjalanan itu.
Pengguna jalan di periode itu mendapatkan potongan 20.
Udah perjalanannya nggak sepadat saat ini.
Sudah diprediksi jadi puncak gitu ya.
Yang memang hari Minggu dan Senin kemarin.
Memang kita sudah prediksi menjadi puncak gitu ya.
Ditambah lagi dapat manfaat potongan tarif gitu.
Nah, ini yang selalu kami sampaikan pengguna jalan untuk bisa memanfaatkan ini.
Pastikan dapat informasi update lalu lintas gitu Mbak Disti.
Karena rekayasa lalu lintas dan juga update terkait dengan pengalihan di jalan tol.
Ini selalu sifatnya dinamis gitu ya.
Berdasarkan kondisi di lapangan dari kepolisian.
Nah, ini bisa memantau CCTV real time kami.
Ataupun informasi rekayasa lalu lintas yang ada di aplikasi Travoy.
Ataupun bisa telepon melalui One Call Center Jasa Marga di nomor 14.
Nah, di sini kami selalu update apa saja sih rekayasa lalu lintas yang lagi berlangsung gitu ya.
Dan pengguna jalan bisa lewat mana dan sebagainya gitu ya.
Terima kasih Mbak Faiza Riani.
Dan juga di sambungan di studio sudah ada Mas Anjar Leksana.
Jadi memang perlu persiapan yang begitu matang.
Baik itu dari pengemudi yang harus prima.
Kemudian juga kondisi kendaraan juga harus layak jalan.
Dan juga termasuk saldo elektronik gitu ya.
Selamat bertugas kembali untuk Mbak Faiza.